Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan 1.348 unit hunian DP 0 rupiah pada Kamis pagi di Menara Kanaya Cilangkap, Jakarta Timur.
Hunian ini hadir untuk meringankan warga DKI Jakarta yang ingin memiliki tempat tinggal di ibu kota.
Sebanyak 1.348 unit hunian semi apartemen siap ditempati oleh warga yang memiliki KTP DKI Jakarta.
Unit ini terdiri dari 868 unit di Menara Kanaya Nuansa Cilangkap dan 480 unit lainnya berada di Menara Samawa Nuansa Pondok Kelapa.
Mahalnya harga hunian di DKI Jakarta menjadi alasan utama pemerintah Provinsi DKI Jakarta membuat program hunian DP 0 rupiah. Amira. Tepuk tangan untuk para MC kita ini. Kombes Pol Budi Sartono, yang saya hormati
Hunian semi apartemen ini bisa dimiliki warga DKI tanpa membayar uang muka. Untuk semua yang bekerja di
penghasilannya ada tapi untuk nabung dp sulit habis setiap bulan
Untuk punya DP. Penghasilannya ada, tapi untuk nabung DP sulit. Habis tiap bulan. Hunian DP 0 rupiah ini memiliki dua tipe unit, yaitu tipe studio dengan luas 23,4 meter persegi dan tipe dua kamar tidur dengan luas 35,6 meter persegi.
Harga yang ditawarkan pun cukup murah, yakni 10,3 juta rupiah per 10 meter persegi atau sebesar 241 juta rupiah untuk tipe studio dan 366 juta rupiah untuk tipe.
Dua kamar.
Berbagai fasilitas seperti PAUD, taman bermain anak, kolam resapan, balai kesehatan, hingga terintegrasi dengan Jaklingko menjadi keuntungan yang dapat dinikmati pemilik hunian.
Kita nanti kerjasama dengan Transjakarta.
Jadi nanti di sini ada Jaklingko yang masuk ke areal ini untuk membantu warga di Menara Kanaya ini.
Fasilitas yang ada di Menara Kanaya ini utamanya itu ada musola.
Kemudian juga ada balai warga, balai kesehatan, kemudian juga ada taman kanak-kanak atau PAUD.
Dan juga ada fasilitas lainnya seperti taman bermain dan lain sebagainya.
Salah satu warga DKI, Saskia, pun mengaku merasa sangat terbantu dengan program pemerintah ini.
Pasalnya, memiliki hunian di ibu kota menjadi hal yang sangat sulit untuk dicapai olehnya.
Iya, kebetulan kan baru nikah, terus lagi nyari-nyari rumah, terus karena pemerintah punya program ini.
Memudahkan untuk yang belum punya rumah, jadi aku tertarik.
Bagi warga DKI yang ingin memiliki hunian ini dapat melakukan pendaftaran melalui website maupun aplikasi Sistem Informasi Perumahan Pemukiman DKI Jakarta atau Sirukin.